Selasa siang, suasana duka masih menyelimuti keluarga Hasan dan Husein.
Si kembar korban kecelakaan yang tewas di tempat kejadian.
Setelah tertabrak rombongan motor gede pada Sabtu pekan lalu.
Orang tua korban, Empong dan Hasmo, masih belum dapat menerima kenyataan.
Harus kehilangan kedua anak kembar mereka.
Yang masih duduk di bangku sekolah dasar kelas 1 ini.
Meski keluarga sudah memaafkan dan terjadi islah.
Antara keluarga dan perwakilan dari rombongan moge.
Proses hukum atas kasus kecelakaan ini tetap berjalan.
Korban sudah terjadi dan permintaan maaf, bahwa perkara hukum, tindak pidana ini tetap akan dilanjut. Karena walau bagaimanapun dua nyawa sudah menghilang. Dan tadi melalui divisi hukumnya dari ADCI meyakinkan bahwa proses hukum tetap berlanjut.
Sementara itu, setelah dilakukan penyelidikan, pemeriksaan saksi dan gelar perkara,
Kepolisian Resor Ciamis hari ini menetapkan
Dua pengendara moge berinisial AP dan WP sebagai tersangka.
Penyidik memperoleh dua alat bukti yang sah.
Untuk mempersangkakan pengendara dengan inisial AP dan inisial AW.
Polisi juga melakukan penahanan setelah menetapkan mereka sebagai tersangka.
Dan menyita dua moge sebagai barang bukti.
Seperti diketahui, kecelakaan itu terjadi pada Sabtu siang.
Di kawasan Kalipucang, Kabupaten Pangandaran, Jawa Barat.
Menurut saksi mata, insiden ini terjadi saat dua bocah kembar.
Hasan dan Hussein hendak menyeberang jalan sembari bergandengan tangan.
Namun tiba-tiba dari arah Banjar menuju Pangandaran,
Konvoi rombongan moge melaju dengan kecepatan tinggi.
Hingga menabrak dua anak tersebut.
Mereka tertabrak oleh moge yang berbeda.
Hingga menderita luka parah dan meninggal di lokasi kejadian.
Tim Liputan CNN Indonesia.